Hari ini adalah hari ulang tahun Tari.
Tari kangen banget sama ayah.
Jadi, tolong sampaikan doa Tari sama ayah.
Kabulkanlah permintaan Tari, ya Allah.
Atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah wa qina.
Bisa benar. Alhamdulillah.
Saya heran sama si Wati.
Belanjanya tuh pasti banyak.
Terus belum sampai siang,
Dagangannya tuh pasti habis.
Si Wati itu kan janda.
Loh, apa hubungannya jualan sayuran sama dia itu janda gitu loh?
Si Wati itu bukan jualan sayur.
Tapi jualan yang lain.
Alah, kamu jangan suuzon.
Deket kan belum tentu. Sayur, sayur. Sayur, Bu. Sayur, sayur. Berapa nih Bu cabai sekilo, Bu? Apa, Bu? Oh, cabai. 8.000, Bu, 8.000. Nggak kemahalan? Apa? Kemahalan? Bu,
Sih Bu Maras? Pembeli kan rajin.
Wi, tolong ingatkan saya jam 4 saya mau ketemu dengan klien saya.
Nanti malam Fani dan orang tuanya mau datang ke sini.
Mau membicarakan pernikahan kalian.
Loh, kok mendadak sih, Ma?
Ya, ini usul dari Fani sendiri, Gilang.
Ya Mama pikir memang sudah waktunya kamu menikah.
Gilang, umur kamu sudah kepala tiga.
Ya, saya mau mengajak kamu makan siang.
Ada sesuatu yang ingin saya bicarakan dengan kamu.
Kamu bisa kan?
Ya udah, kalau gitu kita ketemuan di tempat biasa aja ya.
Ya. Sampai ketemu di sana.
Eh, denger ya, denger.
Sebentar lagi kan gue mau nikah.
Jadi kayaknya minggu depan lebih baik kita nggak usah ketemu lagi, oke?
Eh, jadi lu benar-benar serius?
Ingin menikah dengan laki-laki tolol itu.
Dan gue bersedia.
Dia menikah dengan lo.
Ayolah, percayalah, Van.
Kerjaan aja lu nggak punya.
Terus lo berani-beraninya mau nikahin gue?
Udah keluar. Kalian mau ngapain?
tapi atau bekerja kaya lu sama mexen nuh
kelompok peres nih
lu sama akurah pakeur lu
Ah, tukang sayur aja lo. Jangan! Jangan!
Tolong!
bersuruh terusnya menoker
Hahaha.
Hahaha.
lepaskan apaan ini
Tenang, Mas, tenang.
Dan sekarang Mas ada di rumah saya.
Luka-luka Mas parah.
Kenapa kamu nggak bawa saya ke rumah sakit?
Saya masih mampu bayar VIP.
Yang ruangannya lebih bagus daripada kamar kotor kamu ini.